Jajaran kepolisian Resort Lombok Barat yang melakukan patroli Rabu malam.
Curiga dengan sebuah warung makan di kawasan wisata Senggigi ini.
Siapa sangka setelah digedor dan petugas melakukan pemeriksaan.
Ditemukan pasangan yang sedang melakukan pijat plus plus di belakang warung.
Ternyata warung merupakan modus dari penghuni tempat ini.
Beberapa kamar terdapat di belakang warung justru digunakan untuk melayani pijat plus-plus alias prostitusi terselubung.
Di sini petugas menemukan alat kontrasepsi di kamar yang diduga digunakan untuk berbuat asusila.
Bahkan petugas mensinyalir modus ini sering digunakan para pelaku untuk mengelabui petugas.
Mereka terlihat tutup di bagian depan.
Tetapi ternyata masih melayani di bagian dalam.
Di spa itu dia ada rumah makan.
Namun rupanya di belakangnya menyiapkan tempat untuk pijat dan indikasinya pijat plus plus.
Penyisiran di kawasan Senggigi terus dilakukan petugas.
Petugas juga mendapatkan tempat hiburan malam berupa tempat karaoke yang terlihat tutup.
Namun ternyata masih beroperasi di atas waktu yang telah ditentukan.
Mereka kemudian dibubarkan paksa.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.